Tempat makan dengan konsep food court ini mengusung tema traveling dan nuansa.
Airport. Suasananya membuat pengunjung serasa berada di lounge yang kerap ada di bandara.
Saat tiba, landasan pacu pesawat atau runway menjadi pemandangan pertama yang akan Anda lihat.
Kafe yang terletak di kawasan Ciputat, Tangerang Selatan ini juga memiliki area yang didesain.
Seperti lounge layaknya bandara. Ada papan penunjuk jadwal penerbangan hingga jam dinding yang
Menunjukkan waktu di beberapa negara. Ada pula penanda halte bus kota dan papan penunjuk arah.
Di ruang tunggu. Nyaman sih tempatnya dan ya bisa kerja juga. Jadi wifi-nya juga aman, so makanannya enak. Untuk tempatnya.
Sendiri gimana menurutnya, Mas? Keren sih, emang kayak bandara kan, pas masuk kayak unik lah gitu. Keunikan.
Lokasi ini berlanjut ke menu makanannya. Ada sayap ayam khas Korea dengan bumbu Gangnam original. Sayap
Ayam bumbu pedas dan sayap ayam cita rasa Nusantara. Kemudian ada sandwich dengan beragam topping serta.
Menu khas Jepang seperti ramen, aneka menu rice bowl, hingga menu dessert puding soya yang menggugah selera.
Dari saya suka traveling juga dan kebetulan saya lihat di Indonesia juga belum ada. Kalau di
Bangkok itu sudah ada, tapi dia temanya subway, pakai train system gitu. Kalau kita pengen coba, ya coba.
Airport aja lah. Nah, kafe ini sepertinya cocok bagi Anda yang suka traveling dan rindu suasana bandara.
Jujur kalau ditanya menu yang paling favorit, saya bingung ya. Kayaknya Anda harus datang sendiri deh untuk
Ngerasain. Gimana, lanjut makan?
Keluar dari bandara, kita ke negeri Sakura yuk. Tapi nggak perlu jauh-jauh ke Jepang untuk menikmati.
Suasananya. Kafe tematik yang berada di kawasan area Jepang, Kota Bandung ini mengusung konsep.
Negeri Sakura. Pengunjung yang datang.
yang datang langsung disambut dengan suami sama sama dan berkata saya mau ikut nih
Kecil atau street food di kota Tokyo dengan deretan lampion yang menggantung di sepanjang kafe.
Tak hanya itu, keunikan kafe ini juga terlihat dari banyaknya lampu neon khas Jepang serta tulisan-tulisan.
Berbahasa Jepang di berbagai sudut. Untuk menu makanan, tentu saja menghadirkan menu khas Jepang.
Salah satunya adalah yakitori, yakni sate khas yang berbahan dasar daging ayam.
Untuk membuatnya, potongan daging ayam akan digoreng dulu, lalu dicampur dengan saus barbecue, lalu dibakar.
Selain yakitori, ada pula berbagai jenis ramen.
Ya, kafe ini selain menghadirkan ornamen dan juga makanan bernuansa Jepang, ternyata di sini juga dihadirkan
Ataupun disajikan beragam brand-brand minuman asal Jepang juga.
Sejumlah pengunjung mengaku datang ke kafe ini tak hanya untuk menikmati makanannya saja.
tetapi juga untuk menikmati makanan yang lainnya juga dan juga untuk menikmati makanan yang lainnya juga

Tempatnya enak-enak juga kan untuk spot foto atau apa.
Terus untuk kota Bandung tuh ini tempatnya di tengah-tengah juga gitu.
Ya, nuansanya juga Jepang gitu kan. Jadi membuat apa?
membuat suasana kayak di jepang gitu loh
Ya gitu, suasananya kayak di Jepang.
Unik, lebih ke unik sih.
Penerapan tema berkonsep Jepang ini merupakan bentuk dari sebuah inovasi bisnis.
Tema ini juga diambil karena pemilik kafe memiliki.
Ketertarikan pada negeri Sakura.
Kurang lebih sih untuk suasananya memang mirip sekali sama yang ada di Jepang.
Jalanan di Jepang, jadi banyak orang yang foto-foto di sini.
Untuk menyantap berbagai menu di sini harganya cukup ekonomis.
Makanan dan minuman dibanderol mulai 20 ribuan saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.